Dan sudah ada koresponden CNN Indonesia Albi Pratama di lokasi unjuk rasa memperingati 18 tahun reformasi saat ini.
Albi, ada berapa banyak massa yang saat ini ada di belakang Anda dan siapa-siapa saja mereka sebenarnya?
Ya, selamat siang Reinhardt. Kali ini di belakang saya ada sekitar 250 sampai dengan 300 orang.
Yang sedang berunjuk rasa dalam memperingati 18 tahun reformasi di Indonesia terhitung sejak tanggal 21 Mei 1998 yang lalu.
Dan massa yang tergabung dari berbagai elemen masyarakat ini, Reinhardt, mulai dari aliansi jurnalis, petani, buruh yang ada seluruh Indonesia.
Dan juga mahasiswa berkumpul sejak tadi pagi sekitar pukul 11 waktu Indonesia Barat di depan patung kuda.
Dan baru saja melakukan orasi di depan kantor Kementerian Politik, Hukum dan juga HAM.
Dan mereka saat ini sedang berjalan di Jalan Medan Merdeka Barat menuju ke Istana Kepresidenan.
Yang menjadi dari titik akhir nantinya untuk melakukan orasi-orasi ataupun penyampaian masa ini.
Yang mana mereka menolak kemunculan rezim Orde Baru di masa pemerintahan Joko Widodo.
Dan juga paham kemiliteran yang dianut oleh pemerintah.
Yang mereka anggap seperti itu saat ini sedang dijalankan oleh pemerintah sendiri.
Baik, Albi, 18 tahun pasca reformasi, bagaimana sebenarnya pandangan para aktivis
Ataupun mereka yang saat ini sedang berdemonstrasi terhadap perkembangan reformasi ini.
Mereka melihat ini sebagai hal yang positifkah atau justru sebaliknya?
Ya Renhat, tadi saya juga sempat bertanya dengan salah satu juru bicara dari kelompok Gema Demokrasi ini.
Yaitu Asep Komarudin yang menyatakan bahwa 18 tahun sejak reformasi pertama kali dikumandangkan.
Tanggal 21 Mei 1998 yang lalu sampai saat ini, mereka menilai beberapa hal yang diperjuangkan.
Oleh pahlawan-pahlawan reformasi Indonesia yang merupakan mahasiswa dan juga elemen masyarakat.
Masih belum tercapai.
Hal ini masih terlihat masih banyaknya hal-hal yang mereka anggap pemerintah belum pro kepada rakyat sendiri.
Seperti banyaknya penggusuran, lalu banyak sekali hal-hal yang berbau kemiliteran di Indonesia.
hal hal tersebutlah yang menjadi pandangan mereka
Dan aksi ini mereka lakukan untuk semata-mata memperjuangkan hak.

Reformasi dalam artian yang mereka inginkan adalah.
Memperjuangkan hak hak rakyat Indonesia untuk dapat menjadi prioritas utama dari pemerintah yang sampai saat ini.
Mereka katakan belum mereka rasakan sama sekali sejak 21.
Dan perlu saya informasikan bahwa untuk mengamankan ini semua.
Ada sekitar 1.000 personil dari Polda Metro Jaya yang diturunkan di sekitaran Monas dan juga Istana Kepresidenan.
Kembali ke studio, Reinhardt.
Baik, jadi saat ini massa sedang mengarah ke depan.
Istana Negara.
Terima kasih, Albi Pratama.
Langsung dari lokasi demonstrasi memperingati 18 tahun pasca reformasi.